Menggunakan kerudung atau jilbab merupakan upaya wanita muslimah untuk menutup aurat di kepala.
Namun kini, penggunaan jilbab sudah menjadi bagian dari fashion atau gaya hidup seorang wanita.
Jika biasanya menggunakan jilbab identik dengan kerudung kain persegi empat, peniti, dan memerlukan waktu lama untuk memasang.
Kini bentuk jilbab sudah banyak variasi.
Kerudung instan menjadi pilihan alternatif ketika ingin tampil gaya namun tanpa ribet dan praktis.
dari bahan ini bisa nyerah keringat dari stylistnya pun ini gak ribet
Variasi jilbab instan kekinian di tahun 2022 ini ada beberapa macam.
Seperti kerudung Malai, kerudung ini berbentuk persegi panjang dan memiliki tali yang ditarik ke belakang kepala.
Lalu ada pasmina ciput. Kerudung ini juga berbentuk persegi panjang yang di dalamnya sudah ada ciput yang bersambung dengan pasmina.
Kemudian ada pasmina yang sudah dijahit bagian lehernya.
Sehingga tinggal dimasukkan ke kepala.
Kerudung Malai ini merupakan salah satu hijab instan yang banyak digandrungi oleh masyarakat.
Karena memang pakainya katanya sih praktis.
Sekarang saya mau coba gimana sih pakai kerudung Malai ini.
Apakah memang sesimpel itu, sepraktis itu?
Dan ya emang simple sih ya, karena ini tinggal diikat ke belakang.
Terus salah satunya tinggal kita
Karena praktis, banyak pengguna tertarik menggunakan hijab instan kekinian ini.
Menurut aku sih simple, enak, terus nggak harus pakai jarum, terus.
Pokoknya enak, tinggal diikat aja di belakangnya.
Supaya lebih praktis saja, tanpa jarum bisa langsung satset satset pergi.
Penggunaan hijab instan sendiri bisa digunakan untuk acara formal.
Maupun casual tergantung dari perpaduan baju yang digunakan.
Namun biasanya jika keundangan bisa digunakan kerudung instan motif yang terlihat lebih formal.
Sedangkan untuk yang santai, misalnya untuk sekedar keluar daerah rumah.
Atau untuk main, bisa pakai kerudung instan polos.
Mita Handayani, Sidki Irfan, Bandung, Jawa Barat.